Gempa bumi berkekuatan magnitudo 5,4 mengguncang kota Jayapura, Papua.
Di mana sejumlah bangunan dilaporkan mengalami kerusakan.
Gempa bermagnitudo 5,4 terjadi pada Kamis siang sekitar pukul 15.28 waktu Indonesia Timur.
Dalam kejadian tersebut, sebuah rumah makan yang ada di kawasan Ruko Dok 2 Jayapura rusak karena gempa.
Sedikitnya 8 orang dilaporkan menjadi korban, di mana telah dilarikan ke rumah sakit guna mendapatkan penanganan medis.
Hingga Kamis sore, puluhan aparat kepolisian masih melakukan evakuasi dan pencarian korban di sekitar lokasi kejadian.